Wah, orang lain mau menikah tapi saya udah deg-degan.
Pernikahan Prince Henry of Wales atau Pangeran Harry dan Meghan Markle.
Masih sekitar 2 bulan lagi, tapi antusiasme masyarakat terkait royal wedding ini sudah mulai terasa.
Ya, salah satu yang banyak diburu adalah souvenir yang berkaitan dengan pasangan ini.
Mulai dari cangkir, mug, hingga piring untuk mengenang pernikahan Harry dan Markle yang sudah banyak diproduksi.
Sejak pertunangan Pangeran Harry dan Meghan Markle diumumkan pada akhir November 2017 lalu,
Pasangan ini selalu menarik perhatian publik.
Begitu juga dengan persiapan pernikahan mereka yang akan berlangsung pada 19 Mei mendatang.
Meski acaranya masih beberapa bulan lagi,
Namun sejumlah souvenir yang berhiaskan nama ataupun wajah pasangan ini telah banyak diproduksi di Inggris.
Salah satu produsen resmi souvenir kerajaan Inggris ialah Halcyon Days.
Perusahaan penghasil tembikar, porselin, dan porselen tulang ini.
Tengah sibuk memproduksi berbagai macam gelas, piring, hingga teko yang berkaitan dengan pernikahan Harry dan Markle.
Halcyon Days merupakan satu dari 14 perusahaan yang memegang surat perintah kerajaan.
Untuk menyediakan barang dan jasa kepada keluarga kerajaan.
Mulai dari Ratu Elizabeth,
Hingga pewaris tahta.
Halcyon Days telah memproduksi berbagai buah tangan bertema kerajaan Inggris selama hampir 70 tahun.
Perusahaan ini telah mengeluarkan berbagai koleksi yang berkaitan dengan pernikahan anggota kerajaan ini.
Salah satu koleksinya ialah tea set dengan gambar kombinasi bendera Amerika dan Inggris.
Koleksi yang disebut Special Relationship ini menggambarkan hubungan Pangeran Harry dari Inggris dan Meghan Markle.
Yang merupakan warga negara Amerika.
Pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle akan berlangsung pada 19 Mei di Kapel St. George, Windsor Castle.